Jadi kita berdua akan sama-sama dihukum.
Jangan buang-buang waktu.
Sampai kapan sih?
Kita tidur pisah-pisah kamar begini.
Kamu kok tidurnya megang handphone sih?
Kamu inget cuma Mbak Andin sama Reina, sayang.
Dari dulu sampai sekarang aku cinta banget sama kamu.
Walaupun sekarang aku istri kamu.
Tapi tetap aja.
Aku gak bisa memiliki kamu seutuhnya.
Aku gak baik-baik aja, Ma.
Tapi aku gak mau mama sedih.
Karena pengorbanan mama sia-sia.
Ini adalah pengorbanan terakhir Mama buat kamu.
Tolong pergunakan waktu kamu sebaik-baiknya, sayang.
Aku baik-baik aja kok, Ma.
Syukurlah Papa ternyata gak bicara apa-apa sama kamu.
Mama gimana, Ma, kondisinya, Ma?
Mama sehat kan, Ma?
Kamu jangan pikirin mama, Sa.
Ada apa mama telepon aku, Ma?
Mama cuma mau pastiin kamu baik-baik aja.
Ingat ya pesan mama, nak.
Kamu harus lebih baik lagi.
Kamu harus berubah.
Oke.
kamu harus berubah
ingat itu ya
ingat itu ya
dan satu lagi
Lagi.
Kamu harus bahagia.
aku masih gak bahagia ma

Ya, Ma.
Hidup aku penuh ketakutan.
Akan.
Aku akan terus berusaha kok, Ma.

Tapi besok aku dipanggil ke kantor polisi.

Aku dimintain keterangan.
Aku.
Apa pun yang terjadi.

Apa pun yang mereka tanyakan sama kamu.
Kamu harus bilang.
Bukan kamu pelakunya.
Mama yang melakukan ini semua.
Oke? Tapi aku takut.
Kamu akan ditahan di kantor polisi.
Kamu akan ditanya-tanya.
Dan kamu akan dihukum di penjara.
Mama juga akan tetap dihukum, Sa.
Karena dianggap sudah melindungi kamu.
Jadi kita berdua akan sama-sama dihukum.
Jangan buang-buang waktu.
Jangan sia-siakan pengorbanan mama ini.